Karena sebenarnya permasalahan Garuda ini bagi kami ini simple.
Mal boleh dibuka dengan kapasitas 25%. Kita melihat dari perspektif pengusaha.
Yang juga disampaikan adalah untuk seleksi mandiri nanti akan diperketat dengan dua poin utama.
Tiga data itu saja sudah memungkinkan bagi seorang peretas ya.
Saling mendukung satu dengan lainnya.
Now, of course, this is still early.